Sebanyak 15 juru parkir liar ditangkap dalam razia juru parkir liar yang digelar petugas gabungan Dinas Perhubungan, Satpol PP dan Polisi Lalu Lintas Jakarta Barat.
Para jukir yang terjaring razia akan didata dan diminta membuat pernyataan agar tidak mengulangi perbuatannya.
Petugas gabungan dari Dinas Perhubungan, Satpol PP, dan Satlantas Jakarta Barat menyasar minimarket di sejumlah wilayah di Jakbar.
Sebanyak 15 juru parkir ilegal berhasil ditangkap petugas gabungan dalam razia juru parkir liar yang digelar di daerah Kapuk, Cengkareng, dan Kembangan.
Mereka langsung digelandang petugas ke kantor Sudinhub Jakbar dan didata oleh petugas Satpol PP.
Para jukir liar ini diminta membuat surat pernyataan untuk tidak lagi menjadi juru parkir liar di minimarket.
Juru parkir yang sudah kita amankan dari lokasi-lokasi tersebut itu kurang lebih ada
15. Rencananya mereka akan diapakan Pak dari pihak Sudinhub sendiri?
Jadi mereka kita bawa dari lokasi-lokasi tempat kejadian, kita bawa ke Sudinhub Jakarta Barat untuk di BAP oleh Satpol PP.
Lanjut, kita berikan surat pernyataan agar mereka tidak masuk ke lokasi-lokasi.
Yang tidak boleh memungut biaya parkir tanpa adanya izin dari parkir.